Pertemuan aja. Dengan Pak Presiden. Pertemuan dengan Pak Presiden.
Teman-teman PSI lain atau dengan siapa gitu?
Juga ada Pak Mensesneg.